Inilah aksi disc joki muda Akila Kansa Satrianing sedang beraksi di balik turntable atau meja putarnya di sebuah perkampungan kawasan Borobudur.
Video ini direkam oleh ayah kandungnya dan kemudian jadi viral di media sosial, mengundang decak kagum warganet Indonesia.
Terkenang selama hidupku.
Anak sulung pasangan Agus Wahyu dan Ning Winarti, warga Dusun Clowok, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah ini mengaku tertarik dengan dunia disc jockey sejak 6 tahun.
Siswi kelas 15 SMP 1 Kecamatan Pakis ini kemudian meminta sang ayah untuk les disc jockey.
Berkat ketekunannya, gadis 14 tahun ini dikenal menyabet juara di berbagai event.
Salah satunya juara pertama disc jockey di ajang Pekan Pemuda Nasional 2000.
Sekolah gitu kan udah besar gitu mau jadi produser lagu sih.
Meski disc jockey identik dengan dunia malam, sang ayah yang berprofesi sebagai peternak ayam potong ini menegaskan keluarga akan selalu mendukung hobi putrinya.
Kalau untuk itu yang pasti ketika dia perform di mana pun tempat, saya harus ikut.
Maksudnya ikut mendampingin gitu.
Pendampingin, terus saya batasi dia untuk interaksi di medsosnya tetap di bawah kontrol saya gitu.
Cita-cita Kila pun membumbung tinggi.
Ia berharap bisa menjadi seorang produser lagu dan bisa bertemu langsung bahkan berkolaborasi dengan idolanya, disc jockey Winky Wiryawan.
Tidak hanya Akila, bibit musisi muda berprestasi Indonesia juga ada di Bandung, Jawa Barat.
Inilah drummer muda Indonesia Monica Kezia Bunga Keinanti.
Walaupun masih berusia 15 tahun, Monica tidak segan menunjukkan kemampuannya menabuh drum.
Serta mengaransemen lagu nasional dengan gayanya sendiri.
Tiga lagu kebangsaan di antaranya Dari Sabang Sampai Merauke, Maju Tak Gentar, dan Hari Merdeka di aransemen Modika hingga menghasilkan musik bergenre metal etnik.
Ya, tabuhan drum dipadukan unsur musik khas Indonesia dengan instrumen gamelan di dalamnya.
Gadis yang menjuluki dirinya Bunga Bangsa ini tampil beraksi di depan helikopter serbu di landasan udara Skadron 11 Serbu Puspenerbad Amur Amara.
Jaya TNI AD yang berlokasi di Semarang, Jawa Tengah.
Selain kreatif, aksinya yang energik dan apik lantas disambut positif warganet.
Wow, anak muda Indonesia hebat!